Kini kami ajak Anda untuk kembali mengupdate informasi seputar suasana jelang malam tahun baru.
Yaitu tepatnya di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.
Yang juga menjadi salah satu lokasi favorit untuk menghabiskan malam pergantian tahun.
Kabarnya waktu atau per pukul 6 sore atau 18 sore tadi.
Jalur kawasan Puncak ini sudah ditutup, jadi tidak boleh ada lagi kendaraan yang melintas.
Kita akan lihat bagaimana suasananya bersama koresponden CNN Indonesia,
Mahardika Utama. Dika, selamat malam.
Sekitar 45 menit yang lalu harusnya jalur Puncak ini sudah tidak bisa lagi dilintasi atau dilewati oleh kendaraan.
Tapi kalau saya lihat di belakang Anda, saya nggak tahu nih Anda berada di mana.
Tapi masih banyak sekali kendaraan yang melintas.
Suasananya atau pergerakan di puncak menjelang malam pergantian tahun seperti apa, Dika?
Selamat malam, saat ini saya berada di kawasan Cisarua, Puncak Bogor,
Jawa Barat. Kalau tadi Anda melihat memang masih ada kendaraan-kendaraan roda 4 yang melintas di kawasan ini.
Ini adalah sisa-sisa kendaraan yang memang tadi pada saat penutupan sudah berada di dalam ruas kawasan Puncak.
Dan sesaat lagi atau tidak lama lagi kendaraan-kendaraan ini pun akan segera disterilkan oleh pihak kepolisian dari Polres Bogor Kabupaten.
Yang dipimpin oleh Kasat Lantas Ajun Komisaris Polisi Hasbi Ristama.
Tadi pada pukul 18.00 tepat.
Kakor Lantas Polri, Inspektur Jenderal Refdi Andri.
Sudah menutup jalur akses menuju ke kawasan Puncak dari selepas gerbang tol Ciawi.
Yang akan masuk ke kawasan Simpang Gadog sudah ditutup akses jalannya.
Jadi sudah tidak ada lagi kendaraan yang bisa masuk ke kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.
Sejak pukul 18 sampai pukul 6 pagi esok atau selama 12 jam.
Begitu pula dengan akses menuju kawasan.
Puncak dari Cianjur sudah ditutup juga pada waktu yang sama.
Tadi pada pukul 18.00 waktu Indonesia Barat, mulai dari kawasan Tugu Guntur sampai ke kawasan Puncak Pas.
Jadi nanti selama 12 jam di kawasan ini hanya boleh melintas kendaraan roda 2 saja.
Dan juga pejalan kaki. Itu artinya kendaraan roda 4 sudah tidak bisa lagi melintas di kawasan Puncak.
Tetapi bagi Anda ataupun juga warga yang hendak menuju ke kawasan Puncak, Cianjur hingga Sukabumi,
Bisa menggunakan dua.
Jalur alternatif yang sudah disiapkan.
Alternatif pertama, jika dari Jakarta Anda bisa menggunakan akses tol Cibubur menuju Jonggol.
Lalu Cileungsi, lalu masuk ke kawasan Cariu, lalu masuk ke kawasan Cikalong.
Dan nanti keluar di Cianjur dengan jarak tempuh 86,1 km dan waktu tempuhnya adalah 2 jam 45 menit.
Dan sementara itu bagi Anda yang menuju ke Sukabumi bisa menggunakan akses Ciawi.
Lalu masuk.
Ke Cicurug, lalu Cibadak, Sukabumi.
Dan masuk ke kota Sukabumi dengan waktu tempuh 3 jam dan jarak tempuhnya adalah 80 km.
Dan dipastikan kedua jalur alternatif yang sudah disiapkan oleh pihak kepolisian ini dipastikan sudah aman dan layak untuk dilintasi.
Dan ada pun tadi kami bertanya tentang bagaimana dengan skema arus balik, kapan arus balik ini akan terjadi.
Kapan arus kendaraan dari arah puncak ini akan kembali ke ibu kota.
Menurut analisis dari pihak kepolisian, arus balik ini akan terjadi pada hari esok atau pada 1 Januari 2017.
Mulai pagi hari sampai siang atau sore hari.
Dan bahkan arus balik pun diperkirakan masih akan terjadi pada tanggal 2 Januari 2019 mendatang.
Dan skema yang disiapkan oleh pihak kepolisian sama seperti halnya ketika ada kemacetan di libur panjang ataupun juga akhir pekan.
Maka sistem one way atau sistem satu arah.
Kembali digunakan oleh pihak kepolisian untuk mengurai arus lalu lintas.
Nah, kalau kita bicara tentang apa saja yang akan terjadi pada malam hari ini di kawasan Puncak.
Kemeriahan-kemeriahan apa saja yang akan ada di kawasan puncak ini? Tampaknya titik-titik kumpul massa ini akan terjadi di beberapa tempat.
Dan bahkan mungkin.
Besar kemungkinan akan terpisah karena masing-masing hotel atau tempat penginapan juga menyediakan paket-paket pergantian malam tahun baru.
Sementara itu untuk di kawasan umum yang merupakan akses jalan umum.
Titik perkumpulan massa biasanya akan terjadi di kawasan Rindu Alam, Puncak Pas, ataupun juga di depan Masjid At-Ta'awun.
Sebenarnya di Kabupaten Bogor ini ada imbauan untuk tidak merayakan malam pergantian tahun baru dengan menyalakan kembang api.
Tetapi tadi saya sempat bertanya kepada sejumlah perwakilan dari beberapa hotel di kawasan Puncak ini.
Tampaknya mereka tetap akan menyelenggarakan pesta kembang api.
Karena mereka mengaku sudah mengantongi izin dari pihak kepolisian.
Dan nanti juga selain ada pesta kembang api juga ada pagelaran musik, lalu juga ada pagelaran seni-seni yang lain.
Dan juga sudah disiapkan secara khusus bagi para pengunjung hotel yang kami dapatkan informasinya.
Kembali ke Anda.
Baik, terima kasih Dika atas laporan Anda.
Selamat menikmati pergantian tahun di kawasan Puncak dan tentunya selamat tahun baru juga buat Mahardika ya di sana.
Terima kasih sekali lagi.